Hingga hari kedua pasca longsor dan banjir bandang,
Ribuan warga dari 5 dusun di Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem, Brebes, Jawa Tengah masih terisolir.
Warga bergotong royong berupaya untuk membuka akses jalan penghubung dusun yang tertimbun lumpur longsor.
Tertutupnya akses jalan utama penghubung Dusun Cikarai dengan 5 dusun membuat ribuan warga terisolir dan tidak bisa beraktivitas.
Kelima dusun yang terisolir adalah Dusun Cihasem, Dusun Pasir Panjang Utara, Dusun Nangka Gede, Dusun Jojogan, dan Dusun Tegalonyam.
Kedalaman lumpur yang menimbun jalan utama mulai 50 cm hingga 70 cm.
Bahkan hingga saat ini bantuan logistik belum bisa menjangkau kelima dusun tersebut.
Warga bergotong royong berusaha untuk membuka kembali akses jalan utama ini dengan cara manual.
Warga berharap pemerintah segera melakukan pengerukan timbunan lumpur akibat longsor dan
Banjir bandang sehingga ribuan warga bisa mendapatkan bantuan logistik dan beraktivitas kembali.
Itu lima kampung, berarti satu kadus ya.
Kalau itu sekarang terisolir nggak bisa Ke mana-mana, jadi aksesnya tertutup sama lumpur gitu. Ke mana-mana ya, Pak?
Jadi cuma jalan ini, Pak, jalan utamanya?
Jalan ini, ya. Jadi ada jalan ke sana, jalan tembusan yang langsung ke Lio, itu longsor.
Longsor yang terjadi di Bukit Lio, Brebes, Jawa Tengah berdampak pada pemukiman warga yang diterjang lumpur dan juga kayu.
Akibatnya 25 rumah warga rusak.
Warga Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem Brebes, Jawa Tengah, Sabtu pagi mulai membersihkan lumpur.
Dan membersihkan kayu yang berserakan menerjang rumah warga.
Warga menggunakan mesin pompa air untuk membersihkan lumpur, sementara untuk membersihkan kayu dan pohon.
Warga menggunakan mesin potong kayu dan disingkirkan dengan ditarik beramai-ramai.
Selain karena rumah.
Rusak, ancaman longsor dan banjir lumpur dan kayu susulan, warga diungsikan di tempat-tempat yang sudah disiapkan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Brebes.
Proses pencarian korban longsor di Brebes, Jawa Tengah masih terus dilakukan.
Dan saat ini sudah ada rekan saya koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan di sana.
Hendrawan, selamat siang. Sejauh ini bagaimana proses pencarian
Korban longsor, apakah alat-alat berat sudah mulai diperbantukan untuk proses evakuasi ini?
Ya, proses pencarian korban yang dinyatakan masih hilang sebanyak 13 korban saat ini masih terus dilakukan.
Tadi dimulai sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Nah, bila kemarin pihak BPBD mengatakan bahwa pencarian dinyatakan kurang efektif karena belum ada alat berat.
Hari ini sudah ada sekitar 4 alat berat yang bekerja di
Setidaknya tiga sektor, ada dua alat berat yang bekerja di sektor 1, satu alat berat bekerja di sektor 2, dan satu alat berat lagi di sektor 3.
Ini diharapkan bisa segera membantu mempercepat menemukan korban-korban yang dinyatakan hilang.
Karena menurut informasi sementara di sektor 1 misalnya, ada informasi awal ada sejumlah orang sekitar 9 sampai 11 orang.
Yang berada dalam satu mobil kendaraan bak terbuka atau pickup.
Yang saat itu terhempas oleh tanah longsor.
Nah, kalau bisa Anda melihat di belakang saya ini adalah di dusun atau kampung Cikarai di Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes.
Di sini warga masyarakat secara mandiri tanpa bantuan dari tim SAR misalnya, mereka membersihkan sungai kecil yang berada di tengah kampung mereka.
Kayu-kayu dengan menggunakan alat pemotong dan kemudian dibawa ke tempat yang sudah disediakan oleh BPBD setempat.
Di lokasi ini sekitar 25 rumah rusak.
Dan ini pekerjaan-pekerjaan yang mereka lakukan ini menjadi sangat penting karena beberapa
Atau kemarin misalnya ada beberapa potongan tubuh yang ditemukan di area atau di aliran sungai.
Nah, kalau pagi ini meskipun sampai dengan siang hari ini sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia Barat belum ditemukan.
Satu korban yang utuh.
Namun tadi pagi sempat ditemukan ada potongan kepala.
Nah, ini kita belum tahu, ini harus diidentifikasi dulu oleh pihak DVI, apakah ini merupakan bagian dari potongan tubuh yang kemarin sudah ditemukan.
Atau merupakan korban yang dinyatakan hilang atau korban lain misalnya. Hanum.
Baik, Hendrawan, bagaimana dengan kondisi warga sendiri yang tinggal di kawasan tersebut, terutama yang ada di belakang Anda ini?
Yang banyak sekali runtuhan longsor ada di sana. Apakah sudah
Mulai direlokasi.
Untuk warga sementara karena ini masih dalam masa tanggap darurat dan fokus dari tim SAR, BPBD adalah mencari korban yang dinyatakan hilang.
Dan siapa tahu dari mereka ada yang masih bisa diselamatkan.
Warga sudah mengungsi di tempat-tempat yang sudah disediakan.
Umumnya memang tidak ada tempat khusus, namun mereka pergi ke lokasi yang lokasinya menjauh.
Dari lokasi tanah longsor ini.
BPBD Basarnas memberikan data sekitar 500-an warga yang saat ini mengungsi di beberapa tempat.
Ada yang mengungsi di masjid, ada yang mengungsi di sekolah, ada juga yang tersebar di beberapa kerabat mereka.
Atau tetangga mereka yang dirasa lokasinya lebih aman dari lokasi yang saat ini.
Ada yang menyatakan sebenarnya bahwa rumah mereka tidak begitu terdampak.
Namun yang menjadi perhatian tentu saja sebagai korban atau sebagai penyintas.
Mereka mempunyai rasa trauma bahwa kejadian ini bisa sewaktu-waktu terjadi.
Apalagi ketika proses pencarian ini terus terjadi dan tidak diselesaikan sampai dengan waktu maksimal.
Yaitu pukul 18 waktu Indonesia Barat, namun lebih cepat diselesaikan pada pukul 15.
Karena cuaca yang tidak mendukung, hujan misalnya.
Seperti yang terjadi dalam 2 hari terakhir ini yang membuat mereka juga was-was.
Dan perlu meningkatkan kewaspadaan supaya tanah longsor tidak terjadi lagi.
Aman dari lokasi-lokasi yang terdampak oleh bencana tanah longsor di lokasi ini. Hanum.
Baik, Hendrawan, yang terakhir singkat saja Hendrawan.
Untuk warga-warga yang sudah direlokasi maupun warga yang saat ini telah bergotong royong.
Untuk melakukan antisipasi lanjutan dan juga mencari para korban yang tertimbun.
Apakah bantuan yang masih mereka butuhkan ataupun kalau belum ada apa saja, Hendrawan?
Bisa Anda detailkan?
Kalau dalam pengamatan kami sejak kemarin sudah terus berdatangan ke posko induk.
Yang berada di bagian tengah dari lokasi longsor di jalan utama itu cukup banyak bantuan yang datang.
Hari ini juga tadi sudah ada bantuan yang datang.
Misalnya dari Polda DIY, tadi Kapolda juga datang memberikan bantuan misalnya.
Kemudian sejak kemarin siang, sore itu terus berdatangan.
Nah, sebenarnya ada permasalahan yang muncul ketika bantuan ini datang.
Semua datang sementara akses jalan yang berada di lokasi ini cukup sempit.
Sehingga proses pekerjaan pendistribusian ini harus dilakukan secara cepat.
Karena bila jalan ini penuh maka proses evakuasi atau misalnya ditemukan korban.
Dan kemudian butuh waktu untuk memindahkan ke lokasi yang sudah ditentukan.
Ini membutuhkan waktu yang cukup lama.
Sore misalnya sempat terjadi kemacetan di lokasi yang menjadi akses.
Satu-satunya menuju lokasi bencana tanah longsor di lokasi ini, Hanum.
Baik, berarti akses masih menjadi permasalahan utama dan Hendrawan.
Terima kasih atas laporan Anda, semoga proses evakuasi dapat segera dirampungkan.